Hingga hari ketiga, upaya menggiring buaya yang terlilit ban di bagian leher mendekati umpan yang dipasang oleh tim Satgas Penyelamatan Buaya bekerja sama dengan ahli.

Tersebut tak membuahkan hasil. Buaya berkalung ban itu tidak mau menyentuh umpan dan hanya
Berputar-putar di sekitar muara. Tak juga membuahkan hasil, Satgas berencana menggunakan harpun atau tombak dengan kait.
Dan tali untuk menangkap buaya dan menggiringnya ke daratan. Satgas mengklaim cara ini aman untuk menyelamatkan.
Buaya. Ya, ini harapan kita, sekeras apa pun kita menembak, dia akan masuk sampai di batas ini. Di batas ini. Dan dia tidak bisa keluar karena ini semua ada di dalamnya itu ada semacam kayak mantap semua. Baik Satgas maupun warga berharap upaya penyelamatan buaya ini segera berhasil dan ban yang melilit leher buaya tersebut bisa dilepaskan.
Jafar Bua, Palu, Sulawesi Tengah.